Mas. Kadang bikin bete, tapi juga ngangenin.
Kalau nanti akhirnya mereka beneran berjodoh, itu artinya kita akan jadi besanan.
Aduh Mas, aku nggak kepikiran sampai sana. Mereka tuh masih SMA, masih terlalu muda, Mas.
Ya, kita nggak tahu perjalanan hidup ya.
Padahal aku sebenarnya masih mencintai Mila.
Rasanya sangat berat untuk melepaskan Mila dari hatiku. Kok.
Gue emang pengen banget acara itu dibatalin.
Tapi gue gak mungkin sanggup lihat papa sedih terus sakit.
Kak, aku bisa batalin kok.
Acaranya nggak mungkin dibatalin. Lagian Papa juga udah nyiapin semuanya kok.
Enggak, aku tahu.
Sampai saat ini kamu masih cinta sama
Bukan semata karena kamu nerima aku.
Aku gak mau maksa.
Aku bisa batalin kapan pun kamu mau.
Walaupun itu sakit.
Tapi kamu gak perlu jawab sekarang kok.
Ntar dulu.
terima kasih pak
Lama banget, namanya juga jalan.
Jadi gue yang lebih semangat gimana?
lu kenapa tiba tiba jadi emosi mau nguluh sih
Bener gak sih tempatnya?
Estetik cafe di sini doang.
Itu kayaknya orangnya.
Ada gue tenang aja.
Perkenalkan saya Juna, EO dari Estetik Cafe.
Dan sebelumnya saya juga sudah berkomunikasi dengan Rifki.
Oh, saya sampai lupa.
Saya sampai kelupaan.
Ih, jangan dihabisin dong.
Apa masih banyak juga tuh.
Ya tapi kan live musiknya belum mulai.
Gue yang pesen. Pelit banget sih jadi orang kaya.
Jangan berisik, ntar ketahuan.
Lihat siapa sih? Itu lihat tuh. Kak, kamu coba.
Istirahat aja ya. Aku pamit dulu.
Nggak masuk dulu? Om, aku ulang.
Langsung pergi aja ya karena Rara.
Mau langsung.
Ada yang mau Om bicarain.
Ayo masuk dulu ya.
Padahal gue ke sini mau deep talk sama Rara.
Ngikutin sarannya Riva tadi.
Tapi ternyata ada.
Dan seakrab itu.
Emang bener Rara mau tunangan.
Sama Kak Vero.
Kayaknya itu suara motornya.
Opa Davin deh.
Opa Davin denger semua yang diomongin sama Papa ke Vero.
Oke, saya langsung to the point saja.
Saya mau menawari Mbak Michelle untuk menjadi singer tetap di salah satu kafe rekanan saya.
Dan setiap kali perform, Mbak Michelle akan mendapatkan honor sebesar 2 juta rupiah.
Itu maksudnya per hari 2 juta?
Iya, betul sekali.
Jadi bagaimana? Pak Michelle terima?
Oke, berarti kita deal ya?
Jadi tanpa buang-buang waktu, surat kontraknya sudah saya bikin dan Mbak Michelle tinggal tanda tangan saja di sini.
Silakan Mbak Michelle tanda tangan di sini.
Ya.
Bel, itu mereka ngomongin apa ya, Bel?
Gue jadi penasaran deh.
Mana gue tahu. Kayaknya ngomongin hari jadian mereka di sini deh.
Yang aku sangat sesali adalah aku menilai tanpa melihat.
Aku hanya mengandalkan pendengaran.
Tanpa harus mencari tahu dulu kebenarannya seperti apa.
Mel, sekali lagi.
Aku benar-benar minta maaf sama kamu.
Mas, kamu gak perlu berkali-kali minta maaf sama aku.
Mungkin memang pada akhirnya kita harus melawan perasaan kita dan merelakan kebahagiaan anak-anak kita, Mas.
Aku boleh tanya satu hal sama kamu?
Apa Rifki memang benar pacaran dengan Michelle?
Aku jadi bingung jawabnya, Mas.
Ya kalau dibilang deket.
tapi kalau dikira dekat
Tapi kalau dibilang enggak.
Juga sering berantem.
Ya mungkin Rifki itu suka bikin kesel El.
Sebenarnya sih sifatnya sama kayak kamu, Mas.
Kadang bikin bete.
Tapi juga ngangenin.
Kalau nanti akhirnya mereka beneran berjodoh.
Itu artinya kita akan jadi besanan, dok.
Aduh Mas, aku gak kepikiran sampai sana.
Mereka itu masih SMA, masih terlalu muda, Mas.
Ya, kita nggak tahu perjalanan hidup ya.
Padahal aku sebenarnya masih mencintai Mila.
Rasanya sangat berat untuk melepaskan Mila dari hati.
ya aku juga